jangan sampai nana pemilu empat belas februari itu harus kita sambut dengan riang dan gembira
Abstraksi itu. Baru saya mau tanya terus Mati, besoknya deklarasi. ternyata udah pamitan. Oh, Berarti nggak pamitan. kaget saya kira. Ya saya kira itu mungkin.
Belum ada pembicaraan dari DPP yang akhirnya terus belok.

tapi mas budiman enggak merasa begitu

saya bukan kompetitor dalam pemilu ya
Harus dilakukan, harus menggunakan acara sepenting.
gini mbak puan bicara lawan maupun kawan lawannya bukan musuh

Tahun lalu pernah berhadapan dengan kami.
Beliau bukan satu-satunya tentu saja. Ya, saya juga bukan satu-satunya. Pernah berhadapan, urusan hidup mati. Tidak pernah ada tuh yang namanya dendam, marah, apalagi mau cuma kompetisi 5 tahunan elektoral. Kenapa harus dibuat berat? Berarti Anda sudah siap berlawanan secara politik? Saya siap merangkul siapa pun. Saya siap merangkul siapa pun. Saya siap merangkul siapa pun.
Pernah menganggap sebagai lawan pribadi. Oke. Iya, lawan politik ya. Ya, lawan politik. Maksudnya Mas Budiman ini teman berkompetisi. Ya. Jangan sampai Nana, pemilu 14 Februari itu harus kita sambut dengan riang dan gembira. Sebagai hari cinta kasih. Ya, hari cinta kasih bagaimana kendurinya demokrasi. Jadi seluruh rakyat Indonesia datang ke TPS itu dengan
Baru. Jadi jangan kita gunakan kalimat lawan itu, tapi teman berkompetisi. Itu yang menggunakan kalimat lawan tadi kan bukan kita, tapi Mbak Puan Maharani. Tapi Mas Budiman nggak merasa begitu. Ya, karena nggak merasa, karena memang itu gini ya, saya bukan kompetitor dalam pemilu. Gini. Saya bukan kompetitor dalam pemilu ya. Nah, saya tambahin deh, gini. Saya bukan calon. Ya. Oke. Mbak Puan bicara lawan ya, maupun kawan, lawan ini bukan musuh, tepatnya gitu.
Ya. Saya kalau main badminton kan butuh lawan bermain, lawan bermain. Ya. Tapi Itu dalam rangka kontestasi saja. bukan musuh. Tapi berlawanan ya. Iya, berlawanan dong. Berlawanan pilihan, berlawanan dukungan. Ya, tapi itu dalam rangka kontestasi. Tapi itu ditujukan untuk Budiman Sudjatmiko.
Kalau Budiman nanti dalam posisi yang berseberangan dengan PDI Perjuangan.
Dengan jagonya dukung Prabowo dan kita Ganjar.
Pasti itu akan menjadi lawan di dalam bermain berdemokrasi.
Berarti itu memang lawan Bermain. Tetapi tidak permusuhan.
Nah, yang disinggung sama Mbak Puan tadi.
Bahwa ini loh, tidak ada lawan yang abadi atau kawan yang ada.
Yang adanya kepentingan.
Tidak ada kepentingan yang abadi pula.
Ini yang terjadi saat ini.
Tapi di PDI Perjuangan karena kita ini diikat dengan cara pandang ideologis.
Ada yang memang betul betul lawan kontradiksi, bahkan itu musuh.
Yang kita khawatirkan kalau itu sampai terjadi mendominasi berbagai instrumen politik dan pemerintahan ini.
Pancasila NKRI ini yang memang kita pertaruhkan.
Nah, kita tidak melihat sampai hari ini karena kita juga dalam satu pemerintahan seperti Pak Prabowo dengan Ganjar.
Ini adalah kontestasi di dalam lawan.
Jadi itu tidak ditujukan untuk Budiman Sujatmiko?
Atau ditujukan memang karena lawan bermain.
Apa sih arti seorang Budiman Sujatmiko dalam pengertian elektoral ya?
Tapi bahwa dia pernah bicara substansi.
Kita melawan rejim yang demokratis dengan mempersandingkan perjuangan dia di demokrasi.
Itu sangat substansial waktu itu.
Dalam situasi abnormal. Dalam situasi yang normal semacam ini, dia sudah tidak melihat itu kontradiksi ini.
Bagaimana kontradiksi antara rejim yang masih mempunyai track record yang demokratis dan yang tidak demokratis.
Mas Adi, Anda melihatnya ini pernyataannya Puan Maharani ditujukan untuk
itu ditujukan untuk siapa
Kawan menjadi lawan.
Kalau Mas Budiman nggak ngerasa karena butiran debu kalau menurut Mas Budiman.
Kalau kita menggunakan perspektif hermenetik ya dalam pendekatan studi filsafat.
Jadi pernyataan Puan itu harus dibaca dalam konteks teks dan konteks ya.
Jadi pernyataan Puan Maharani yang menyatakan lawan jadi kawan atau kawan jadi lawan.
Ini adalah satu expose politik kita yang memang suka berganti musim, Rifana.
Dulu SBY itu hanya didukung oleh segelintir partai politik.
Tapi ketika jadi presiden, lawannya itu berbondong bondong jadi menteri.
Dulu ketika Jokowi jadi presiden di 2014, partai politik pendukung Prabowo 1, 2, 3 partai hijrah berjamaah menjadi menterinya.
Pak Jokowi saat itu.
Bahkan fenomena yang cukup luar biasa adalah Prabowo Subianto.
Ini adalah politik yang saya kira berganti musim.
Dulu Nasdem kurang gimana dengan Anies Baswedan.
Tapi Nasdem adalah partai pertama yang kemudian mendeklarasikan Anies sebagai capres di 2000.
Ini yang saya sebut sebagai teks politik kita bahwa ini bagian dari cacat bawaan dari sistem presidensialisme multi partai ekstrim di Indonesia.
Tidak ada sekat sekat ideologis yang cukup fundamental dan tajam yang kemudian masyarakat itu harus berbenturan satu sama yang lainnya.
Tapi kalau kita membaca konteks, saya kira dua hal.
Pertama memang ini ditujukan kepada Prabowo Subianto dan Budiman, udah selesai.
Tapi bukan tidak mungkin di 2024 akan saling bersaing.
Ini soal bagaimana memenangkan pertarungan.
Jadi istilah lawan itu jangan.

Jangan dimaknai sebagai sebuah ketakutan.
Karena dalam pemilu ini bukan soal majlis taklim gitu ya.
Pemilu ini bagaimana memenangkan pertarungan politik.
Bagaimana jadi presiden judulnya?
Dan pasti akan saling bersaing satu sama yang lain.
Gimana politik kita di 2024 ini nggak ramai dan tidak mendidih.
Banyak misalnya afiliasi politik relawan Jokowi yang dulu ke Prabowo Subianto.
Ke Ganjar Pranowo misalnya ke Prabowo.
Dulu misalnya Bang Budiman.
Tahun menjadi kader PDIP tapi kemudian pindah ke Prabowo Subianto.
Ini nggak nyaman ini kondisi politisnya.
Ada kompetisi di situ.
Berarti aspek ideologisnya nggak ada.
Semuanya aspek pragmatisme aja Anda lihat.
Politik di Indonesia per saat ini itu memang ada perdebatan ideologis kok.
Bahkan ketika saya melihat berpindahnya Bang Budiman Sujatmiko ke Prabowo Subianto.
Tidak ada aspek ideologis normatif yang kemudian diperdebatkan begitu panjang.
Apa bedanya PDIP dengan Gerindra?
Tidak ada perbedaan yang cukup ekstrim.
Basis konstituennya sama sama populisme.
Petani gitu ya, kemudian nelayan, buruh dan seterusnya dan seterusnya.
Satu satunya yang saya pikirkan ketika Bang Budiman pindah dari PDIP.
Mungkin nanti dukung Prabowo Subianto adalah ini soal untung dan rugi.
Di PDIP udah nggak dipakai.
Sama Bang Bimo ini udah gak jadi apa apa.
Sangat mungkin mungkin di 2024 kalau Prabowo menang.
Ya, Bang Budiman ditawarin begitu banyak menu menu politik.
Seperti yang disampaikan oleh Bang Bimo dan elit elit PDIP yang lainnya.
Bagi saya politik itu hanya sebatas itu ya.
Mungkin saya tidak salah.
Oke, ini soal untung dan rugi saja.
Karena Anda udah nggak dipakai lagi di PDI Perjuangan.
Memang seperti itu, Mas Budiman?
Pertama, kalau tidak dipakai di.
Gini, saya terakhir itu menjadi bagian dari kepengurusan itu pada saat Mas Pramono Anung menjadi sekjen.
Toh saya tetap bertahan.
Toh saya tetap dipertahankan di PDI Perjuangan.
Setelah itu memang saya baik di itu.
Tidak lagi pakai struktur.
Dan kemudian itu tidak mengubah.
Afiliasi dan loyalitas saya kepada partai.
Mungkin Bung Adi tadi bilang tidak ada persoalan ideologis, betul.
Antara PDI Perjuangan dan Gerindra itu bukan sebuah.
Bukan sebuah migrasi ideologis pastinya.
Saya mungkin harus mengulang lagi.
Ada pilihan dalam momentum strategis 2000.
Yang menurut saya.
Dari tiga tokoh yang baik dicalonkan ini.
Saya sudah sering berkata bahwa Pak Anies itu kepemimpinan yang intelektualis.
Itu hanya cocok di sebuah negara.
Yang kapitalisme berkembang maju.
Institusi demokrasi, ekonomi, dan civil society nya sudah matang.
Mungkin tepatlah untuk menjadi Perdana Menteri Swedia lah mungkin kira-kira.
Ya, yang mengacu.
Seorang pemimpin populis.
Pemimpin populis biasanya sangat dibutuhkan di era.
Rejim yang elitis.
Atau rezim yang otoriter.
Itu butuh itu.
Jadi setelah segala lama elitis, feodal, otoriter.
Maka orang mencari.
Dahaganya dengan populisme.
Dibutuhkan pada satu masa.
Ketika populisme sudah menjalankan tugas sejarahnya.
Sudah membersihkan sisa-sisa kekuasaan itu.
Maka dia harus matang.
Populisme itu kan sebuah gagasan untuk keadilan.
Tapi masih kanak-kanak.
Nah, strategis pengen dibawa diajak ke maju.
Nah, saya melihat.
Ketika pendekatan PDI Perjuangan ini kok seperti.
Kayak mau meneruskan berlama-lama dengan populisme.
Dan menurut saya.
Kita ini, bangsa ini harus segera naik kelas.
Tantangannya di dunia banyak banget.
Dua-duanya sama-sama mau melanjutkan programnya Pak Jokowi.
Jadi apa bedanya?
Mas Ganjar mau.
Kira-kira kalau kamu pernah juara satu di kelas 5 SD.
Kamu atau kelas 6 SD.
Kan kamu kan ingin naik kelas 1 SMP ya.
Hanya karena kamu kelas 6 SD pernah jadi juara 1.
Kemudian kan kamu nggak bisa balik ke kelas 6 SD.
Kelas SMP bahwa tantangannya lebih berat.
Bahwa soal soalnya lebih keras.
Mungkin nggak jadi juara lagi dibanding waktu kelas 6 SD.
Toh kamu memang waktu harus mengharuskan kamu untuk naik SMP.
Nggak boleh baik kelas 6 SD hanya karena pernah jadi kelas.
Saya ingin mengatakan.
Kita butuh penerus Pak Jokowi.
Jadi menurut Anda Ganjar adalah peniru.
bukan penerusnya pak jokowi
Prabowo penerusnya.
Bahkan Pak Jokowi.
Bahkan Pak Jokowi pada periode kedua.
Sudah meninggalkan pendekatan populistik.
Dia mulai meletakkan dasar dasar kepemimpinan yang strategik.
Pada periode kedua.
Pada periode pertama memang populistik.
Tapi pada periode kedua dia mulai.
Tapi pada saat itu kan tiba-tiba ada pandemi.
Harusnya gagal take off untuk.
Kita kan harus lanjutkan terus.
Kita nggak boleh mundur.
Saya mau putarkan ya.
Pernyataan dari Mbak Puan Maharani.
Soal pihak-pihak yang ingin memecah belah.
Kita dengarkan bersama.
Apalagi kecintaan ketua umum.
Ibu Megawati Soekarno.
Putri.
Pada kader terbaiknya.
Yaitu Presiden Jokowi.
Tidak akan pernah luntur.
Layaknya seorang ibu pada anaknya.
Kasih ibu sepanjang masa.
Soliditas partai diusik.
Oleh mereka yang hanya ingin memecah belah.
Ketua Umum Ibu Megawati.
Dan Presiden Jokowi.
Gerindra merasa nggak bahwa pernyataan itu
Ditujukan kepada Pak Prabowo Subianto.
Yang hadir di tengah-tengah.
Antara Bu Mega dengan.
Pak Jokowi?
Saya rasa enggak ya.
Karena Pak Prabowo itu sangat menghormati Ibu Mega.
Beliau selalu menganggap Bu Mega.
Kapan bisa bertemu dengan Bu Mega. Itu satu.
Belum dikasih waktu?
Ya, sampai saat ini kan lagi diatur.
Udah minta waktu berkali-kali. Di 18.
17 Agustus bertemu.
Ya, 16 Agustus bertemu.
Tapi kan di acara-acara kenegaraan.
Tapi pertemuan di momen berdua belum.
Sudah minta waktu?
Itu menunjukkan bahwa Pak Prabowo sangat menghormati Ibu Mega. Itu satu.
Punya hubungan yang baik.
Selain Pak Prabowo menghormati Bu Mega.
Dengan hubungan yang sangat baik.
Partai Gerindra di parlemen.
Juga punya hubungan yang baik dengan.
Saya ini kan anak buahnya Mas Bimo di Komisi 6.
Bang Dasko dengan Mbak Puan di pimpinan DPR juga baik.
Antara pimpinan fraksi Gerindra dan fraksi PDIP.
Hubungan juga sangat baik.
Tidak ada masalah di antara kita.
Pak Prabowo ya memang.
Pak Prabowo akan berkompetisi dengan Mas Ganjar.
Yang disampaikan Mas Budiman.
Bahwa beliau sudah menyampaikan berulang ulang kali.
Bahwa Pak Prabowo akan meneruskan kepemimpinan Pak Jokowi.
dimana pemerintahan pak prabowo dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh
Merupakan keberlanjutan pemerintahan Pak Jokowi.
Termasuk juga Pak Prabowo berulang ulang kali.
Menyampaikan secara terbuka.
Termasuk setelah acara di Trans Group ya.
Bagaimana beliau di doorstop.
Beliau menyampaikan bahwa.
Saya tidak malu untuk mengatakan bahwa saya.
Dengan Pak Jokowi.
Jadi itu nggak merasa ya?
memocah belah pak jokowi dan pak omega
Tidak ada keinginan untuk memecah belah.
Di benak hati sanubari dan keinginan Pak Prabowo.
Bagaimana mempersatukan bangsa ini.
Tidak mungkin prajurit.
Sapta Marga seorang Prabowo ingin menghancurkan.
Memecah belah bangsa ini.
Yang ada di benak Pak Prabowo.
Di hati sanubari dan keinginan beliau.
Bagaimana bangsa ini maju.
Dan kita bersatu.
Dengan Pak Prabowo.
Dengan Pak Jokowi melakukan rekonsiliasi.
Jadi tidak ada.
Isu kita ingin memecah belah.
Yang ada kita ingin merangkul.
Mas Bimo, siapa yang dituding memecah belah?
Hubungan Pak Jokowi dengan Bu Mega.
Kalau tadi Gerindra merasa itu bukan Pak Prabowo lah.
Bu Mega dan Pak Jokowi ini.
Tadi sampaikan Mbak Puan.
Bu Mega pun juga sering mengatakan.
Pada posisi Pak Jokowi sebagai presiden.
Bu Mega juga sebagai.
Jadi saya melihat.
Yang memang diusung oleh.
Yang lebih smart.
Yang lebih demokratik ya.
Indonesia yang lebih berkemanusiaan.
Misalnya dengan BBM satu harga.
Indonesia yang lebih adil dengan infrastruktur.
Dengan Indonesia sentris.
Dengan berbagai mewujudkan ideologi.
Pancasila yang lebih toleran dengan menjunjung tinggi.
Perbedaan perbedaan pendapat itu.
Hal yang wajar.
Tapi karena dasar dan tujuan.
Kedua beliau ini sama.
Seperti yang dikatakan.
Dansa dansi politik di tahun politik ini.
Tapi kalau misalnya hubungan mereka berdua ini dekat.
Pak Jokowi dengan Bu Mega.
Mbak Puan bisa sampai mengatakan.
Ada pihak yang ingin memecah belah.
Berarti kan sudah ada gerakan.
Yang ingin memecah belah itu?
Ini kan narasi yang disampaikan.
Mbak Puan ke narasi publik.
Di dalam internal kader PDI ya.
Kamu tanyakan kan.
Bu Mega dengan Pak Jokowi.
Tapi bahwa ada pihak.
Mbak Puan menyampaikan itu ke.
Ke publik khususnya di internal kader partai.
Kader-kader partai di internal partai.
Yang harus segera bekerja.
Yang publik PDI juga melihat.
Antara ibu dengan Pak Jokowi.
Oleh Mbak Puan.
Supaya partai ini tetap solid dan bekerja.
Jadi sebenarnya apa yang disampaikan Bapak.
Sudah tepat.
Bagaimana di internal partai ini.
Pak Ganjar Pranowo.
Gubernur Jawa Tengah.
Supaya persepsi publik.
Apa itu kepemimpinan populisme.
Dan strategis tadi.
Pandangan Budiman logis saja tidak?
Apalagi realistis ya kan.
Itu apa itu?
Masih kurang bisa dia.
Kepemimpinan yang strategis.
Karena itu irisannya dalam konteks kita berdemokrasi.
Apalagi di dunia yang sangat medsos.
Sekarang ini sangat beririsan.
Saya mau ke Mas Adi.
Mas Adi, apakah kemudian pernyataannya Mbak Puan Maharani ini adalah
Jadi ditujukan lebih pada internal kita ya. Itu ditujukan, itu.
Untuk internal PDI Perjuangan.
Bahwa itu sebagai akibat dari kompilasi isu yang ditangkap Mbak Puan.
Yang sangat berbahaya.
Bagi kader partai.
Supaya dalam satu persepsi.
Itu tadi tegaskan begitu.
Akibat dari kompilasi isu.
Bertebaran begitu ya.
Tentang renggangnya hubungan antara Pak Jokowi dengan Bu Mega.
Dan ada yang hadir di tengah-tengah.
Ingin mengusik ke hubungan keduanya ini.
Itu makanya disampaikan.
Anda melihatnya bagaimana?
Ini bentuk kekhawatiran nggak, Mas Adi?
Ya tentu secara isu memang begitu.
Bahwa Pak Jokowi itu seakan akan main di dua kaki.
Dukung Ganjar dan Prabowo Subianto.
Sudahlah itu jadi konsumsi umum.
Jadi itu berlaku untuk siapa pun.
Kan politisi ini pada tahu.
Bagaimana sikap politik Pak Jokowi itu.
Yang juga main kaki.
Jadi ini panggung depannya aja begitu?
Bahwa yang ingin memecah belah.
Mencoba untuk mengadu domba antara Jokowi dan PDIP.
Bukan yang lain.
Oke, maksudnya bahan itu gimana?
Tunjukkan kepada Anies Baswedan.
Karena yang mencoba untuk mengidentifikasi.
Ya cuma Bang Andre Rosiade.
Yang lain tidak ada.
ini maksudnya bukan bang andre
Tapi ketua umumnya.
Maksudnya begitu kira-kira.
Jadi Dan itu yang dimaksud Budi.
Kepemimpinan yang strategis tadi.
Nah, itu yang kemudian membuat.
Kenapa Mbak Puan itu sepertinya menyampaikan.
Itu penuh semangat dan berapi api.
Saya jarang melihat Mbak Puan pidato semacam ini.
Tapi di Semarang kayaknya luar biasa betul.
Bahwa seakan akan memang ada upaya.
Pak Jokowi itu ditarik ke dalam.
Tapi bukan di lingkaran PDIP.
Tapi ke dalam bagi orang lain.
Inilah yang kemudian konsolidasi PDIP di Semarang itu.
Ini ingin menunjukkan.
Bahwa PDIP apa pun yang terjadi harus solid dan kuat.
Bahwa PDIP itu juga adalah bagian penting dari Jokowi.
Dan begitu pun sebaliknya.
Oleh karena itu bagi kita nggak perlulah kita berpura pura tidak tahu.
Apa yang disampaikan oleh Mbak Puan ini.
Peluru nyasarnya ke siapa.
Kepada Gerindra, Prabowo Subianto, dan Andre Rosiade.
Oke, pelurunya itu sebetulnya ditujukan bukan kepada poros perubahan.
bukan kepada poros puro
Yang mencoba untuk menarik-narik Pak Jokowi.
Masuk ke dalam hubungan antara Pak Jokowi dengan Bu Mega.
Menarik kalimat Adi Praitno ini.
Kan tadi sudah kita jelaskan.
Bahwa Pak Prabowo itu ingin mempersatukan.
Bukan melakukan pemecah belahan.
Nah, Pak Prabowo itu ingin duduk sama rendah.
Berdiri sama tinggi.
Tidak ada politik seranting.
Makanya kita lihat bagaimana semangat persatuan Pak Prabowo itu disambut oleh berbagai partai yang ada.
Golkar, Partai Bulan Bintang, Gelora.
Insya Allah tanggal 2 September akan deklarasi.
Mudah mudahan habis ini PSI, Partai Garuda.
Itu menunjukkan apa?
Pak Prabowo adalah figur yang mempersatukan.
Tidak mungkin seorang Pak Prabowo Subianto ingin merusak hubungan Ibu Mega dengan Pak Jokowi.
Apalagi Pak Prabowo sangat menghormati Ibu Mega.
Hadir di tengah-tengah.
Pak Prabowo itu adalah pembantu presiden.
Tentu sebagai pembantu presiden, sebagai menterinya Pak Jokowi, beliau berkomunikasi secara intens dengan Pak Jokowi.
Kadang Pak Jokowi memanggil beliau untuk mengetahui perkembangan di Kemenag.
Atau kadang-kadang Pak Prabowo yang datang minta waktu ke Pak Jokowi untuk melaporkan tugas tugas yang diberikan oleh Pak Jokowi.
Sehingga memang terlihat intens, terlihat dekat.
Kalau pasang baliho, saya itu hadir dalam sidang paripurna 16 Agustus.

Saya salaman dengan presiden, sempat selfie dengan presiden.
Di situ beliau menyampaikan bahwa tidak ada masalah.
Pak Jokowi tidak mempermasalahkan ada figur yang pasang baliho dengan beliau.
Tidak ada mempersalahkan.
Karena di situ saya bicara dengan presiden sekaligus memberitahu.
Tidak ada masalah, tapi karena pasang baliho itu yang dianggap tadi masuk ke dalam hubungan Bu Mega dengan Pak Jokowi.
Pak Jokowi ini adalah presiden kita semua.
Dan Pak Prabowo adalah pembantunya Pak Jokowi.
Kenapa baru pasang balihonya sekarang? Kenapa nggak kemarin-kemarin? Loh, Pak, kan udah dari.

Ini kan kita diskusi rasanya dari 6 bulan yang lalu balihonya sudah.
Sudah ada berarti ya?
Sudah ada kan, kalau nggak salah baliho pertama itu dekat kantor CNN Indonesia TV.
Kalau nggak salah di apa namanya?
Ada tulisan maju bersama itu kan ya.
Kalau tidak salah, saya rasa balihonya udah dari dulu dulu.
Dan Pak Jokowi tidak pernah mempermasalahkan.
Jadi kalau misalnya ada kekhawatiran dari PDI Perjuangan.
Itu urusan internal PDI, kami tidak elok dan tidak etis mengomentari urusan rumah tangga orang lain.
Yang jelas Pak Prabowo figur yang mempersatukan.
Pak Prabowo dan Pak Jokowi sudah menunjukkan kepada bangsa kita ini.
Bahwa persatuan ini penting bagi negara kita.
Sehingga inilah modal besar bangsa kita selamat dari pandemi Covid dan krisis ekonomi.
Dan persatuan inilah yang ingin dilanjutkan oleh Pak Prabowo.
Kalau mandat diberikan oleh rakyat kepada beliau, beliau akan mengajak seluruh kekuatan politik untuk bersama-sama membangun Indonesia.
termasuk pdi perjuangan
Ini udah kampanye nih Bang Andre ini. Oke.
Namanya juga political show.
Ya, kita nanti tanya ya ke teman-teman mahasiswa melihat beloknya Budiman Sujatmiko ini.
Tadi yang belok gak kasih sen kalau menurut Mas Bimo.
Apakah kemudian ini dianggap sebagai idealisme seorang aktivis atau justru sebaliknya pragmatisme seorang aktivis?
kita harus jeda terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.